Basuki Cahayapurnama tidak ingin ambil pusing dengan keputusan PD Perjuangan dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Yang menolak untuk memberikan dukungan untuknya pada pilkada tahun depan.
Apalagi ini Gubernur Ahok mengaku tidak pernah meminta secara khusus kepada partai politik untuk mau mendukungnya.
Pertemuan tingkat DPD Partai PDI Perjuangan dan Partai Kebangkitan Bangsa menghasilkan keputusan sepakat.
Untuk menolak mengusung Ahok sebagai calon gubernur pada Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Keputusan ini ditanggapi santai oleh Gubernur Ahok.
Menurut calon petahana ini, keputusan itu adalah hak dari setiap partai politik.
Ahok bertekad untuk mengubah stigma calon petahana yang menurutnya selalu melakukan lobby politik dengan semua partai.
Itu kan haknya partai, memang demokrasi, yang nggak usah ngomongin lah, ngomong yang lain aja.
Ngapain ngurusin partai orang, gue juga bukan anggota partai.
Tapi kalau saya mau datang minta partai dukung saya.
Itu yang saya katakan stigma ini yang perlu kita hapus.
Makanya saya dengan teman Ahok menyiapkan KTP nih.
Kalau nggak ada parpol yang dukung, ya sudah kami akan nyalon perorangan berarti.
Tapi kalau ada partai dukung bagaimana?
Ya sudah, kalau itu cocok, dia ngerti konsep kita, ya kita pakai parpol.
Karena nggak mungkin kita melakukan deparpolisasi.
Sementara itu terkait cuti kampanye jelang Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Gubernur Ahok menanggapi pernyataan.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo yang menyebut Ahok harus menghargai undang-undang.
Dengan tetap mengajukan cuti untuk bisa berkampanye.
Gubernur Ahok berdalih ia dilindungi oleh undang-undang.
Untuk tetap bekerja membenahi ibu kota hingga tahun 2017.
Ahok mengaku lebih memilih bekerja daripada cuti untuk kampanye.
Ia menyebutkan berbagai pekerjaan wajib untuk diselesaikan.
Seperti melakukan penyusunan anggaran dan penyerapan anggaran. Tidak berpihak.
Yang waktunya bersamaan dengan masa kampanye.
Mantan Bupati Belitung Timur ini pun menyatakan.
Menghormati undang-undang dengan mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Minimal waktu Oktober 2017 saya keluar dari sini.
Orang akan melihat Jakarta berubah.
Dasar-dasar sistem ada.
Nah, kalau ada seperti pimpinan seperti itu.
Boleh nggak saya menggunakan hak saya tidak cuti?
Karena cuti itu adalah hak konstitusional saya loh.
Bisa nggak misalnya Mendagri memaksa saya cuti?
Tanpa saya ngajukan.
Karena saya dijamin undang-undang konstitusi.
Saya bekerja untuk 60 bulan.
Jadi dari wagub sampai gubernur melanjut.